Komikus tuh ada macam-macam, jadi komikus tuh generalnya aja.
Ada yang gambar, penciler, ada yang writer yang nulis, sama coloristnya yang warnain.
Terus ada letterer juga yang ngasih balon kata.
Karena komik Jepang hitam putih, jadi warnanya cuma di cover atau halaman 1 atau 2.
Gitu. Kayaknya memang profesinya lebih populer selain di luar Jepang sama Indonesia.
Indonesia juga kayaknya masih yang hitam putih ya.
Karena kalau di Indonesia.
Sebenarnya komik yang populer tuh sampai sekarang masih komik dari Jepang yang banyakan hitam putih.
Jadi kita nggak terlalu ngerti industri di komik komik warna versi US atau Eropa.
Oh, ternyata di komik US atau di komik Eropa ini komiknya berwarna.
Habis itu kita mulai belajar, oh coba deh warnain komik, gambar sendiri.
Oh, ternyata hasilnya nggak jelek.
Jadi oh, mungkin akhirnya lebih tertarik buat ngewarnain daripada menggambar.
Aku ngerjain project biasa buat publisher lain.
Jadi di US kan publishernya banyak.
Ada Marvel, DC, terus ada Image yang
Lebih ke indie publishing gitu.
Nah, di situ aku ngerjain title.
Terus kayaknya portfolionya bagus dari situ.
Terus dapet title dari DC buat ngerjain Power Girl.
Dari situ dapat title lagi, ditawarin bolak-balik deh.
Pokoknya tergantung yang mana yang lagi nawarin project.
Kalau buat aku sih ini bagus buat industrinya.
Soalnya biar masyarakat lebih excited sama dunia hiburan.
Sama kayak yang tadi, animasi, komik, game.
Impact-nya bagus buat kita yang kerja di bidang itu.
Soalnya begitu masyarakat antusias, mungkin investor bisa ngeliat.
Oh, udah ready mungkin masyarakatnya buat nerima yang ini.
Jadi mereka siap.
Di pameran-pameran sebelumnya, kadang ada satu dua orang yang kayak gitu.
Jadi dia bawa portfolionya buat minta advice atau apa.
Kalau misalnya waktunya memungkinkan dan lagi nggak ada kegiatan di booth itu.
Ya pasti aku kasih input sih.
Dan banyakan juga kayaknya yang ngasih lihat bagus-bagus gitu hasil karyanya.
Bagus buat kita kalau pas nyari.
Kalau kita lagi butuh talent juga mungkin, wah, kebetulan nih lagi butuh.
apa yang kalian inginkan untuk mencari talent
Karena internetnya sekarang udah bagus banget kayaknya buat cari talent.
Sebenarnya presence online tuh penting.
Mungkin nggak mesti semua media sosial dimasukin gambar gitu.
Apalagi karena kalau ngincer publisher di luar Indonesia.